Maaf ya kalau aku gak bisa nemenin kamu.
Semoga ketidakhadiran aku.
Tidak ganggu konsentrasi kamu waktu balapan.
Gue sama Nadine gak ada hubungan apa-apa. Ngerti?
Lepasin gua! Stop! Willy, stop! Lu juga stop! Stop! Bisa nggak berantem? Kita di tempat! Willy, gua nggak like kalau kayak begini. Hei Willy, lu kalau ada masalah ngomongin baik-baik.
Gue tau ini ada persaingan.
Tapi jangan kayak gini cara lu.
Lepasin gua. Gue tahu perasaan.

Udah, lu gak usah nambahin juga.
Kok jadi
gak ada masalah lagi
Gue udah tahu nih bakal kayak begini nih.
Gue udah ngeduga nih pasti bakal ada sesuatu sama Oki sama Willy.
Ini pasti gara-gara Nadine ya?
Gue mohon lain kali lo bantu nahan diri juga, Ki.
Ya kondisinya Willy, lu tau lah orang kasmaran kan.
Mungkin dia patah hati, Ki.
Jadi gue mohon lu juga bisa nahan diri.
Lu gak mau menahan diri.
Gue udah coba nahan dia, Do.
Gue juga udah capek.
Gue jelasin dia.
Dia malah nuduh gue kalau gue tuh nikam dari belakang.
Dan juga maksudnya apa coba bawa nama serigala?
Gue yakin dia cuma penuh sama emosi aja.
Jadi gue mohon lu ngertiin dia ya.
Jangan diambil hati.
Mendingan kita lupain dulu ini.
Nanti kita ketemu lagi.
Sabar ya, Ki.
Kok belum pulang ya, Boy ya?
Telepon lagi.
Hai, Boy ganteng.
Tarik, tarik ke sini.
Boy, pacarnya Kinar tuh kenapa?
Boy itu sebenarnya takut sama pacarnya Kinar sekarang.

Takut kalau Kinar itu dipermainkan sama cowoknya.
Loh, dipermainkan kayak gimana sih?
Kok kamu bisa mikir kayak gitu, Boy?
Pa, soalnya Boy tahu siapa cowok Kinar itu, Pa.
Emangnya cowoknya Kinar itu siapa, Boy?
Cowoknya Kinar itu masih anggota Black Cobra, Ma.
Kalau itu mah gak cocok.
Itu kan anak berandalan, Pa.
Aduh, gak ada manner.
Cowok itu sih pernah datang ke acara wedding anniversary-nya papa sama mama.
Dia pernah datang ke sini.
Orangnya sih ganteng, Ma.
Alah, udah gak penting ganteng mah, Boy.
Buat apa kalau anak itu berandalan?
Gak penting gantengnya.
Lupakan aja itu.
Oh, kok mama gitu sih?
Oh, berarti tadi tuh mama khilaf, Boy.
Ya udah gini aja, kalau perlu nih mama dapat ide nih.
Kalau perlu nih mama bilang, "Kinar, udah kamu putus aja sama si Tristan, anak berandalan itu."
Ma, jangan langsung pakai emosi gitu dong.
Ini gak pakai emosi, Pa.
Ini cara mama memprotek Kinar sebagai anak perempuan.
Papa juga tahu.
Papa juga gak suka kalau Kinar itu pacaran sama anak geng Black Cobra itu.
Mama juga gak setuju.
Papa benar, Ma.
Apalagi Boy itu ngeliat Kinar tuh jatuh cinta banget sama Tristan.
Atau suruh jauh jauh sama Tristan.
Mungkin Kinar itu bisa kabur dari rumah ini.
Nah, Boy nanti jadi sulit dong buat ngejagain Kinar dari kejahatannya Tristan.
Ya, susah juga ya kalau ketitipan anak perempuan ya, Pa.
Jadi bingung kita galau.
Ya gimana ya, dilembutin susah, dikerasin susah.
Ya kalau diomelin dia ngambek, dimarahin apalagi dia kabur.
Jadi kita harus gimana dong?
Ya kan bagaimanapun Kinar itu kan tinggal di rumah kita.
Sama kita, berarti itu tanggung jawab kita.
Jangan sampai nanti orang tuanya malah kecewa atau marah sama kita.
Itu dia masalahnya, Pa.
Ya kan? Terus sekarang kita harus ngapain? Bagaimana?
Gimana pun Kinar anak perempuan. Kinar nih orang tua kedua loh, Pa.
Iya, papa juga tahu.
Maksudnya kamu pantau-pantau kecil.
Terus kalau ada apa-apa kamu jagain.
Supaya jangan sampai ada hal buruk terjadi sama Kinar.
Ya, nanti Boy bakalan pantau Kinar terus.
Iya, siap Boy. Pasti, pasti mama sama papa akan pantau Kinar terus. Oke?
Pantau dari mana? Kompak dong kita, kamu informannya. Oke.
Kalau urusan itu siap, Boy. Laksanakan sebagaimana mestinya, ya nggak, Ma?
Cuman mama juga kalau bisa pelan pelan deketin Kinar.
Oh, pelan-pelan ngajak ngomong.
Iya, kan mama kan perempuan juga.
Papa? Papa udah amnesia.
Hah, Papa baru sadar kalau mama ini selama ini tuh mama perempuan.
Pak, kurang-kurangin deh, Pa.
Mama yang kurang-kurangin papa juga tahu.
Maksudnya itu kalau ada waktu senggang, Mama deketin Kinar.
Mama ajak ngobrol. Ya kayak temen curhat gitu.
Baru nanti mama kasih masukan pelan pelan.
Iya, iya, iya. Setuju, setuju.
Jujur, hari-hariku terasa sepi tanpa Raya.
Cuma dia yang selama ini ada di pikiranku, ya Allah.
Dan kiranya Engkau mau memberikan hamba serta Raya.
Ke arah jalan yang benar.
Dan kalau hari ini Raya akan menjalani balapannya.
Berikan senantiasa perlindunganmu ya Allah.
Jauhkan lagi dari mara bahaya.
Semoga ketidakhadiran aku.
Tidak ganggu konsentrasi kamu waktu balapan.
Kalau pria patah hati itu kayak gimana? Kayak si Willy itu.
Gue sih udah sempet berusaha buat menghindar sih, Mon.
Tapi ada satu hal yang bikin gue sakit hati dan gak terima.
Dari omongnya dia.
Dia sempet bawa-bawa nama serigala di depan gue.
Dan dia bilang apa?
Sekali anak serigala, tetep aja anak serigala.
Maksudnya apa coba?
Padahal gue udah tegasin beribu-ribu tegasin sama dia.
Yang sebenarnya, yang sejujurnya.
Kalau gue sama Nadine itu gak ada hubungan apa-apa.
Lihat aja kelakuannya.
Dia main nyerang gitu aja ke gue.
Mau gimana lagi?
Yaudah, ntar gue ngomong sama Boy deh.
Gimana pun juga kita ini semua satu klub.
Kalau lo selek sama anggota satu klub.
Ntar ujung ujungnya bisa perpecahan.
Dan gue saranin kalau emang lo emang gak ada perasaan.